Warga merusak rumah seorang kakek di Kota Bima, Nusa Tenggara Barat yang dituduh sebagai dukun santet.
Rumah tersebut dihancurkan hingga rata dengan tanah.
Kematian salah seorang warga satu bulan lalu memunculkan isu tentang penyebab kematian akibat santet.
Pelaku penyantetan itu diduga kakek pemilik rumah.
Ratusan warga Kelurahan Manggemaci, Bima, Nusa Tenggara Barat berkumpul untuk menghakimi sang kakek.
Namun kakek yang dicari warga tersebut sudah terlebih dahulu dibawa Polsek Rasanae Barat.
Warga pun merusak tempat tinggal kakek hingga roboh.